Lantai 7 Hotel Alexis diduga sebagai tempat prostitusi.
Dugaan praktik prostitusi inilah yang menjadi salah satu alasan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Tidak memperpanjang izin usaha hotel dan gria pijat ini.
Hari ini manajemen Alexis mengundang media untuk melihat.
Lihat situasi di lantai 7 Hotel Alexis.
Ya, saya sekarang sudah berada di lantai 7 Hotel Alexis.
Saya akan mengajak Anda untuk masuk ke dalam.
Dan sebelum kita masuk ke dalam, di sini ada peringatan.
Dilarang membawa kamera dan seluruh atau sudut-sudut ruangan ini dilengkapi dengan CCTV.
Dan tempat ini belakangan menjadi pembicaraan publik karena dianggap sebagai tempat prostitusi.
Dan belakangan Pemprov DKI tidak mengeluarkan izin lanjutan bagi Hotel Alexis karena dugaan tersebut.
Saya akan mengajak Anda masuk lebih dalam.
Di sini Anda bisa lihat, di sebelah sana ada loker, kemudian di sebelah sini juga ada loker.
Dan kalau kita melihat ke dalam, dan lokasi ini dikelilingi oleh loker.
Bagi pelanggan yang akan melakukan pijat dan refleksi di lokasi ini, mereka bisa menaruh barangnya di sini.
Dan kemudian kalau saya masuk lebih dalam lagi, di sini ada ruang ganti untuk pelanggan sebelum melakukan pijat di lantai atas.
Dan di sini setelah pelanggan masuk, di sini disediakan baju kimono.
Ini ada namanya kimono.
Dan terdiri dari berbagai ukuran. Di sini ada ukuran XL, kemudian ada ukuran S, kemudian dari yang kecil sampai yang besar.
Dan di sini juga disediakan anduk di atas.
Saya akan mengajak Anda lebih masuk lagi di atas ini.
Dan di sini Anda bisa lihat sendiri, di sini adalah tempat untuk berjemur atau mengeringkan badan setelah pelanggan melakukan renang atau bersantai-santai di kolam yang kecil yang ada di seberang sana.
Ya, saya sekarang sudah berada di satu tempat lainnya.
Ini adalah tempat untuk spa dan pijat.
Di sini Anda bisa lihat, ini ada tempat untuk berendam, kemudian ada toilet.
Dan kedua tempat ini biasanya digunakan oleh pelanggan ketika selesai melakukan pijat.
Nah, ketika saya berjalan sekitar 1 meter, di sini ada tempat untuk pijat yaitu kasur.
Dan customer di sini untuk menikmati proses pijat selama 1 jam mereka harus membayar sekitar 180.000.
Dan untuk sewa kamarnya sendiri berkisar 300 sampai 400 ribu rupiah.
Tadi pihak manajemen dari Alexis sudah memberikan keterangan.
Kepada media bahwa mereka sampai hari ini akan melakukan mediasi terhadap Pemprov DKI Jakarta bahwa berharap izin mereka bisa diperpanjang.
Askur Anam, Jakarta.